Ikuti audisi online eSports Star Indonesia Season 3 eksklusif di GTV.
Baru kali ini aku lihat tukang sayur punya banyak kali uangnya, Bang.
Seperti itu, punya insinyur.
Butret, pokoknya lu kagak usah heran.
Bentar lagi gue bakalan jadi orang kaya.
Nih, lo lihat.
Bang, makin ganteng aja sih, Bang.
Ya ampun, Abang. Intan apa sih?
Pokoknya tenang aja.
Pokoknya ntar kalau Bang Ipran jadi orang kaya,
You, Bang Ipran bakalan bikinin rumah.
Yang ada kolam renangnya.
Nah, kolam renangnya Bang Ipran isiin sama es campur.
Mendingan tar dulu dong.
Oh sudahlah, kau ikut aku aja.
Ngapain? Aku tuh takutnya kau ketularan gila sama dia.
Mendingan kau ikut aku keliling.
Ayo cepatlah. Cepatlah kau ah.
Yo, siap.
Kelebu, kelebu. Hah? Ini dikocok apa kagak sih?
Udah, tenang aja lo.
Gua lagi yang narik.
Dari tadi tuh kartu.
Biasanya jagoan tuh kalah dulu.
Buset.
Pulang.
Kalau bos gua disuruh pulang.
Dua ini.
Udah. Oh, udah pulang.
Gue udah gede banget.
Udah dongkol segini nih, Bang.
Gua kan udah bilang.
Lu jangan main taruhan.
Lu jangan main judi.
Lu jangan main sembarang-sembarangan.
Kakak nggak pakai mama-mamaan.
Lu terlalu, tahu nggak sih?
Kan gua udah bilang tuh.
Jangan suka main judi.
Nih sekarang perabotan di rumah Bang.
Ludes semua lu habisin.
Nah, sekarang lu kemanain tuh barang gua? Hah?
Sebetulnya ada persoalan apa sih yang telah terjadi?
Ya Allah, lu kagak.
Masa 5.000 perak.
Lu bener-bener keterlaluan lu jadi bini.
Enak banget lu ngomong ya, cuma 5.000 rupiah lu bilang.
Enak banget lu.
Nah, perabotan gua di rumah B udah hilang, udah habis.
Lu garotin apa?
Aku tuh gak terima, Bang. Teganya abang lakuin kayak gitu.
Adek, kau harus tenang.
Bahwa abang ini tidak bersalah, Ade.
Abang begini karena abang diajak oleh Kunyu.
Tidak, Bang. Jangan semuanya itu abang.
Lemparkan ke Pak Gino.
Dia tidak bersalah,
Abang harus tanggung semuanya.
Abang harus tanggung jawab sendiri.
Aku tak terima, Bang.
Enak aja ngadu banyak.
Mau lengkar masalah.
Orang dipelototin begitu.
Lu kan gua bantuin, bukan terima kasih malah marah lu.
Bakal berhenti jadi tukang gali kuburan.
Makasih, Bang, ya.
Kalau gue dapet togel, buset.
Gue bisa berhenti dagang sayuran.
Tukang gali kubur aja bisa pensiun, apalagi gue ya.